Menjelang bulan Ramadan, pemerintah Kabupaten Sumba Timur, Nusa Tenggara Timur bersama Perum Bulog Subdrive Waingapu.
Menggelar gerakan pasar murah di halaman kantor Bupati Sumba Timur.
Dengan berbondong-bondong, warga mendatangi kantor Bupati Sumba Timur untuk mendapatkan kebutuhan pokok dengan harga murah.
Berbagai barang kebutuhan pokok dari beras, sayur mayur, hingga telur dan ayam potong. Formasi kebangsaan serentak pemirsa pedulur untuk
Dijual dengan harga murah oleh pemerintah Kabupaten Sumba Timur bersama Perum Bulog Waingapu.
Gerakan pangan murah ini akan terus dilakukan oleh Pemkab Sumba Timur.
Guna mengendalikan harga kebutuhan pokok yang melonjak.
10 kilo. Oh, satu KK. Itu apa harus dibeli paketan atau bisa lepasan?
dijual dengan harga murah ini akan terus dilakukan oleh pemkap sumba timur bersama perum bulog